Sayur mayur merupakan makanan yang baik untuk kesehatan karena memiliki banyak kandungan gizi di dalamnya.
Namun manfaat pada sayur tersebut bisa hilang jika proses pengolahannya tidak tepat.
Menggoreng sayuran kerap menjadi cara mengolah alternatif.
Kol goreng, terong goreng, dan bakwan goreng yang di Surabaya dikenal dengan sebutan ote-ote.
Sayuran digoreng dalam rendaman minyak panas atau dikenal dengan cara deep fried.
Akibatnya sayuran menyerap banyak minyak yang mengandung lemak jahat.
Kandungan ini tentu berbahaya untuk kesehatan tubuh karena bisa meningkatkan risiko munculnya berbagai penyakit.
Kandungan air yang di dalam sayur ini, di mana kandungan air ini memiliki banyak vitamin, kemudian serat juga, kemudian mineral kayak gitu, mudah menguap karena suhu yang tinggi karena proses penggorengan.
Kemudian karena kandungan air yang keluar, maka sayuran ini nantinya akan menyerap lemak dari minyak hasil penggorengan itu tadi, kayak gitu.
Jadinya lemak yang masuk di dalam sayuran, lemak yang diabsorpsi itu tadi, apalagi menggunakan minyak goreng yang dipanaskan berulang.
Nantinya akan menjadi lemak trans, di mana lemak trans ini akan memicu beberapa penyakit degeneratif seperti obesitas.
Kemudian penyakit jantung, kemudian juga hiperkolesterol.
50%. Wah, olahan sayuran goreng ini enak sebenarnya, tapi ternyata tuh lihat nih, minyaknya banyak banget. Ini nggak boleh sering-sering dimakan karena bisa menimbulkan beberapa penyakit berbahaya.
Nah, menurut ahli gizi ini memang tidak ada
Namun, ada cara lain yang bisa meminimalisir supaya kandungan gizi dalam sayuran tersebut tetap terjaga.
Misalnya dengan cara diolah dengan merebus, menumis, ataupun juga mengukus.
Bagi penyuka sayuran goreng, cara pengolahan ini memang bisa menambah cita rasa sayur.
Kalau sayuran yang digoreng biasanya ya seminggu sekali atau gimana gitu.
Terus untuk sayurannya biasanya bayam, peyek bayam, terus sawi.
Kalau untuk orang awam kayak kita kayaknya belum tahu sih apa pengaruhnya, efeknya gitu, belum begitu paham.
Yang penting enak gitu, murah gitu.
Selain membatasi jumlahnya, Anda juga bisa mengimbangi kadar lemak atau kolesterol yang tinggi.
Setelah mengonsumsi sayur goreng dengan banyak minum air putih dan makan buah-buahan.
Selain itu, jangan menggoreng sayuran dengan minyak yang sudah dipakai berulang-ulang.
Anda juga bisa menggunakan minyak yang memiliki kandungan lemak lebih rendah seperti minyak zaitun dan margarin.
Kia Clarissa, Agaripa, Surabaya, Jawa Timur.